Ya. Nah, untuk sementara waktu Pak Nino jangan terlalu banyak.
Lukanya cepat kering. Ya, makasih, makasih. Ya, baik kalau gitu saya tinggal, Pak. Cepat.
Kamu udah aman sekarang ya.
Aku gak
Aku gak ngerasa aman.
Tadi aku ngeliat kayaknya ada Ricky di sekitar sini.
Ada laki-laki yang pengen deketin aku.
Takut aku mau pergi dari sini.
Kamu harus dapat pengobatan dulu.
Di sini nggak ada Ricky.
Di sini nggak ada Ricky.
Gak ada Ricky.
Aku takut, Nak. Iya. Aku diapa-apain.
Kamu udah aman?
Kamu udah aman.
Tenang sekarang ya.
Ricky sekarang lagi diurus sama polisi.
Kamu tenang aja.
Pergi dari sini.
dalam hal ini
Ya, tenang ya, tenang ya. Dia udah diurus, dia udah diurus. Oke, kamu tenang, kamu tenang.
Tenangkan diri kamu sekarang, ya. Tenangkan diri kamu sekarang ya. Ya, istighfar nih, istighfar. Jangan nangis, jangan nangis. Tenang, tenang.
Ya Allah, gimana keadaan Sienna? Aku ingin sekali ada di sampingnya dan memeluk menenangkannya. Tapi
Kondisi Sienna yang lagi marah sama aku bikin aku nggak bisa terlalu deket sama dia. Aku ingin.
Membujuk dia, tapi Andin juga gak bisa aku tinggal.
Ini kenapa sih papa jadi nuduh gue kayak begini?
Kenapa setiap yang dilakukan sama Ricky itu pasti mikirnya gue yang merintahin Ricky?
Apa gue kembaliin aja ya ke rumah sakit?
Tapi kalau gue ke rumah sakit sekarang, mama gimana?
Lo udah ngelakuin apa ke Mbak Andin? Lo udah gak ngomong apa-apa sama gue. Lo udah ngelakuin apa ke Mbak

Dia udah gak bisa sombong lagi. Apalagi semena-mena sama lo.
Udah ngapain Mbak Andin, Ricky? Kalau gua rasa ya, Sa, mentalnya udah kena.
Sih. Setelah apa yang gue perbuat sama dia.
Rick, lu belum jawab pertanyaan gue ya, Rick.
Lo udah ngapain Mbak Andin?
Lo kenapa marah-marah sama gue, Sa?
Asal lo denger ya.
Gue udah berusaha ngelakuin apa pun yang lo mau.
Tapi ketika gue ngelakuin,
Lo jadi marah-marahin gue.
Ya karena harusnya.
Kalau lo mau ngelakuin sesuatu ke Mbak Andin.
Bicarain dulu sama gue.
Jangan kayak begini.
Sendirian kayak begini, Rick.
Itu lama, Sa.
Jadi ketika gue ada kesempatan.
Tapi gue yang disalahin, Ricky.
Papa nuduh gue kalau gue kerja sama sama lo.
Padahal gue gak tahu apa-apa.
Atas perintah gue.
Ini gak ada urusannya sama lo.
Ini semua murni dari gue.
Demi kebahagiaan lo, Sa.
Lagian kenapa ya, Sa?
Lo masih memperdulikan omongan bokap lo.
Omongan keluarga lo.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
Mereka cuma belain Andin.
Tapi yang jelas.
Hidup Andin sekarang udah hancur.
Udah gak ada taringnya lagi.
Ya, mungkin sebentar lagi.
Lo harus kasih tahu gue sekarang.
Lo udah ngelakuin apa ke Mbak Andin, hah?
Lo suruh suster itu ya?
Ngasih apa ke Mbak Andin?
Lo denger ya?
Kalau sampai terjadi.
Jadi sesuatu sama Mbak Andin, gue.
Lo bener-bener keterlaluan, Rick.
Mau buat rencana apa?
Mau ngelakuin sesuatu apa pun.
Itu gak ada yang ngomong ke gue.
Tiba-tiba gue dapet kabar dari papa kayak begini.
Dapat kabar dari Ricky tinggal nama.
Gue harus cek kondisinya Mbak Andin sekarang.
Gue harus ke rumah sakit.
Mama kayaknya tidur deh.
Biar gak ganggu tidurnya.
Ya, sebelumnya kan kita belum kenalan.
Perkenalkan, saya Randy.
Iya, salam kenal.
Apa ada keluarga pasien yang bernama Elnino?
Saya bukan keluarganya, tapi.
Ya, jadi gini, Sus.
Kebetulan saya kenal dengan keluarga Pak Nino.
dan saya pirwad pun kenalkan panino

Pak Nino bisa ada di sini karena.
Saya ingin menyampaikan kondisinya.
Oh, boleh, mungkin bisa sampaikan ke saya.
Biar nanti saya akan sampaikan ke keluarganya.
Meski luka robeknya tidak terlalu dalam.
Tapi tetap harus.
Mungkin Mbak Sienna.
Sebaiknya Anda juga harus diperiksa ya.
Ya takutnya ada benturan yang tidak disengaja.
Ketika tadi dengan Ricky.
Mari Mbak periksa saja.
Biar pastikan Mbak tidak kenapa-napa.
Mungkin Bu Chandra harus saya kabarin juga.
Gimana kondisi Andin?
Lebih baik Pak Surya aja.
Yang menyampaikan kabar soal Panino.
Ke Bu Chandra.
Maaf, Pak, sebelumnya.
Bapak kenapa, Pak?
Tadi saya di depan gara-gara buru-buru ke sini.
Iya, Andin sekarang ini sedang dalam, Pak.
Masih dalam perawatan.
Udah stabil kan?
Ya, sepertinya begitu, Pak.
Ya, mungkin saya ceritakan sedikit ya, Pak.
Kronologinya tuh begini, Pak.
Sus, saya mau ketemu pasien yang namanya Nino dulu.
Bisa nggak ya?
Sebaiknya Ibu periksa dulu.
Karena Pak Nino juga sedang dalam.
Aku gak mau.
Kamu udah aman sekarang ya. Tenang.
Aku temenin kamu di sini.
Kamu udah aman.
Tapi dia jahat.
Dia jahat sama kamu.
Nanti kalau kamu udah mau cerita,
Aku di sini ya.
Sekarang kamu tenang.
Gak usah nangis, tenang.
Kamu udah aman.
Tega kamu, Sal.
Semua yang dikatakan sama Elsa.
Mereka itu diam-diam udah berhubungan loh, Sienna.
Dan lo tau gak sih?
Mbak Andin itu dulu pernah.
Tiba-tiba mau menikah.
Dan lo tau gak dia mau menikah sama siapa?
Suami gue sekarang.
Jelas-jelas Nino itu kan pacarannya sama gue.
Ya sekarang gini deh logikanya aja nih ya.
Mbak Andin udah mengenal Nino sebelum mau menikah kan?
Jadi kemungkinan besar.
Udah deket banget sama Sal.
Dan dia tahu kalau Sal itu udah punya pacar.
Lo udah ketemu belum sih sama Mbak Andin?
Menang banyak dong Mbak Andin.
Dia akan makin merasa kalau Sal itu gak punya pacar loh.
Mungkin mereka udah.
Udah deket banget kali ya sekarang.
Mbak Andin tuh pinter.
Pintar banget dengan hal kayak gini.
Ya oke, kita lihat Mbak Andin itu.
Tapi dia butuh sandaran ke laki-laki.
Untuk urusan laki-laki.
Ngeri juga ya.
Kalau sampai gue putus sama Sal.
Sedangkan kita udah lumayan lama loh.
Oke, tensinya bagus.
Kalau gitu saya panggilkan dokter untuk cek Ibu.
Saya permisi, Bu.
Andin emang pintar banget untuk membuat Sal berpaling dari aku.
Sakit di badan itu gak seberapa dibandingkan dengan sakit di hati aku.
Karena udah ngeliat Sal dipeluk sama Andin.
Aku dan Sal itu udah lama bersama.
Aku harus menerima kenyataan.
Kalau Sal diem diem udah bersama Andin.
Seru, lanjut lagi.
Gimana kondisi Nino sekarang, Pak Surya? Apa
Apa dia baik-baik aja?
Luka tusukannya gimana?
Bu Chandra gak usah khawatir.
Saat ini Nino sudah ditangani dengan baik oleh dokter.
Lukanya udah dijahit kok.
Kita berharap aja, Bu Chandra.
Semoga lukanya nggak terlalu serius, Pak.
Pak Surya, saya mau tanya.
Ini kejadiannya gimana sih?
Kok bisa sampai Nino ketemu sama Ricky?
Dia kan buronan.
Terus dia bisa ditusuk.
Terus sampai Nino nyelamatin orang yang disandera sama Ricky.
Kok bisa sampai begitu sih?
Ceritanya panjang, Bu.
Ya sudah kalau gitu saya langsung ke rumah sakit ya Pak Surya ya.
Sampai ketemu di sana ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah. Aduh, Nino kenapa sampai bisa begini sih?
Aku harus ke rumah sakit sekarang juga.
Aku harus lihat kondisi Andin sekarang.
Kok banyak banget sih polisi yang berjaga?
Mereka pasti sedang menyelidiki soal Mbak Andin yang dibawa Ricky.
Korban masih belum bisa untuk ditanya-tanya.
Sepertinya korban ini mengalami.
Shock yang amat berat dan trauma.
Sebenarnya apa sih yang terjadi dengan Mbak Andin?
Emang seberapa parah sih lukanya?
Udah diapain aja dia sama Ricky?
Maaf Bu, Ibu mau jenguk siapa?
Saudara saya, dia dirawat di sini.
Apa Ibu mau menjenguk Bu Andin?
Iya, betul, Pak.
Bisa kami tanya-tanya sebentar?
Kenapa saya yang harus ditanya ya, Pak?
Bukan hanya Ibu yang kami tanya.
Tapi semua yang akan menjenguk Bu Andin.
Wajib kami tanya satu persatu.
Jangan sampai gue ditanya-tanya soal kenal sama Ricky atau enggak.
Ntar ujung-ujungnya ketahuan deh.
Kalau gue sama Ricky kerja sama.
Gimana ya gue bisa mengelak dari pertanyaan ini?
Yaudah kalau gitu terima kasih ya, Randy ya.
Tolong update saya terus, oke?
Thank you, Randy.
Sampai sejauh ini Randy belum mengetahui kondisi Andin lebih lanjut.
Tapi katanya Pak Surya udah ada di sana sih.
Kita tunggu aja kabar selanjutnya ya.
Dan ya tadi Randy bilang juga Nino ada di sana.
Kok ada Pak Nino di sana?
Apa jangan-jangan ini kejadian ada hubungan ini sama Pak Nino?
Mbak Mirna, Mbak Mirna sabar. Ini.
Kan belum tentu juga ada hubungannya.
Kita tunggu dulu, ini kita cari ya.
Sebenarnya ini gimana?
Dengar nama Nino aja gue udah enek tau gak dengernya. Belum.
Belum aja gue hajar beneran tuh orang.
Bukan ikut menolong ya.
Katanya tadi Nino justru yang menyelamatkan Sienna, pacarnya.
Sebenarnya gimana sih, Bu, ceritanya, Bu?
Ini kalau kejadian kayak begini pasti Elsa ada hubungannya, Bu.
Nggak mungkin enggak.
Pokoknya kali ini Elsa ini nggak.
kali ini elsa ini gak boleh lolos bu
Dia harus masuk penjara lagi biar dia ngedekem di situ nih.
Saya juga belum tahu pastinya sih. Kita tunggu aja lah.
Kayak membingungkan semua ini.
Kita tunggu kabar.
Ada pesan Bu Bos dari Uya?
Ini kata Uya, supir sama Pak Riza udah datang, cuma Pak Riza pergi lagi, Bu.
Yaudah kalau gitu ini bilang sama Uya.
Suruh siapa Pak Yongki untuk datang ke sini.
Kasih penjelasan ke saya ya.
Tolong bilang Uya.
Apa Bu Elsa mengenal Ricky?
Keluarga saya pun kenal.
Keluarga Mbak Andin pun kenal dengan Ricky.
Ricky memang teman saya.
Tapi saya juga nggak tahu kenapa dia bisa jadi kayak gini sekarang.
Apa Bu Elsa pernah berkomunikasi dengan saudara Ricky dalam waktu dekat ini?
Saya udah gak berhubungan lagi sama Ricky.
Dan udah lama sekali saya pun juga nggak tahu kenapa dia bisa jadi kayak begini sekarang.
Baik kalau gitu, terima kasih Bu Elsa karena Bu Elsa sudah kooperatif.
Boleh saya minta kartu namanya?
Untuk kebutuhan jika suatu saat nanti saya membutuhkan Ibu kembali.
Ya, boleh sebentar ya.
Selalu ceroboh dan gak pernah mikir panjang.
Ujung-ujungnya gue yang kena imbasnya.
Dia lakuin apa ya ke Mbak Andin?
Kayaknya yang dia lakuin sekarang itu berdampak besar banget.
Kalau gitu boleh saya masuk ya untuk jenguk kakak saya?
Silakan, Bu Elsa.
Iya, terima kasih ya.
Udah sekarang kamu tenang ya.
Pergi.
Itu papa kamu, Din.
Maaf Pak, sebaiknya Bapak keluar dulu.
Sepertinya pasien tidak ingin kunjungi dulu, Pak.
Nanti saya cerita ya.
Andin, Andin itu papa kamu.
Enggak, jangan dekat-dekat.
Itu Papa Surya, dia nggak mungkin nyakitin kamu.
Papa tunggu di luar ya.
pergi pergi pergi pergi pergi pergi pergi
Kayak suara Andin.
Tapi kok bisa ada di sini ya?
Andin lagi diperiksa karena apa?
Aku harus ngecek.
Ya Allah sisa.
Pak, Papa jangan bangun dulu.
Selain kondisi Bapak belum fit,
Luka Bapak juga masih basah.
Saya udah baik nanti.
Hanya dibantu dikit aja.
Sus, biar saya aja yang bantu.
Kalau gitu saya permisi ya Bu, Pak.
Apa Anda sudah diperiksa?
Saya udah diperiksa kok.
Anda sendiri gimana kondisinya?
Ya, seperti yang Anda lihat.
Saya juga gak nyangka kalau tiba-tiba dia.
Ngambil lagi pisau itu dan saya ditikam tiba-tiba.
Dan terima kasih banyak udah nolong saya.
Memang yang bersangkutan.
ada urusan pribadi pak
Saya.
saya mau mengingatkan saya
Tadi sepertinya Anda mau bangun.
Mau pergi ke mana?
Tadi nggak sengaja saya dengar ada suara teman saya di sebelah.
Kok Anda kok bisa tahu nama teman saya Andin?
Karena sekarang Andin lagi bersama tunangan saya.
Sal dan Anda pacaran?
Ada apa lagi dengan semua ini sih?
Ibu Askara sama Rena udah tidur.
Boleh kan Bu ngedengerin penjelasan dari Pak Yogi?
Ya udah kalau mereka udah tidur boleh lah.
Iya, makasih, Bu.
Terus jadi gimana?
Jadi gini, Bu.
Pas lagi di jalan itu.
Saya juga nggak.
Tahu kenapa.
Tiba-tiba saya merasa ngantuk banget.
Bu. Begitu juga dengan Pak Rijal.
Padahal sebelumnya Pak Rijal itu udah menegur saya.
Karena Pak Rija melihat saya tuh mengantuk saat nyetir, Bu.
Setelah itu saya nggak ingat apa-apa lagi, Bu.
Dan waktu itu saya benar-benar sangat ngeblank sekali, Bu.
Pas saya bangun juga tiba-tiba saya udah ada pinggir jalan.
Begitu saya lihat Bu Andin.
Bu Andin juga udah nggak ada di situ, Bu.
saya benar benar merasa
Masih ngerasa ngantuk banget, Bu.
Itu pasti gara-gara makanan yang.
Kiki kasih ke Pak Yongki sama Pak Riza kan?
Ya benar itu, Mbak.
Tuh kan, Bu, berarti itu salah satu efeknya, Bu.
Ini Pak Polisi bilang juga.
Kalau yang dikasih ke saya.
Sama Pak Riza itu adalah obat tidur, Bu.
Pastilah itu.
Pastilah, karena efeknya kan mengantuk.
Ini semacam bubuk serbuk gitu.
Tapi ini parah juga loh, Bu.
Ini udah kriminal kan, Bu?
Coba kalau ya Boy makan, waduh, gerbang siapa yang jaga?
Tumben kamu gak geragas ya.
Biasa kan langsung gitu.
Tapi emang masih dilindungi.
Tapi sekarang nih yang saya khawatirkan adalah.
Karena kan saya juga belum dapat kejelasan.
Lebih detail lagi kondisinya dia di rumah sakit.
Seperti apa ya, Dok?
Atau gini aja, Bu.
Ibu kalau khawatir.
Ibu kalau mau ke rumah sakit nggak apa-apa, Bu.
Biar kita semua yang jaga rumah.
Kan udah rame juga kan?
Oh ya Bu, ini saya barusan dapat info.
Kalau Pak Rija udah kembali.
Jadi perlu dikawal, Ibu?
Bisa banget, Bu. Iya.
Ricky di mana, Mbak?
Mau berapa orang lagi yang akan menjadi korbannya Ricky, Mbak?
Menyangkut pautkan saya dengan Ricky.
Ini seolah-olah semua orang nyalahin saya.
Ya memang itu kenyataannya, Mbak.
Anda selalu ada di balik aksinya Ricky.
Karena itu semua orang nyalahin Mbak.
Dan Anda akan masuk penjara lagi.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Siapa kamu? Berani-beraninya ngancem saya kayak
Saya adalah suami.
Yang kehilangan istrinya gara-gara Ricky.
Bahkan Anda pun.
Anak Anda? Mertua Anda?
Kehilangan nyawanya gara-gara Ricky.
Dan satu anak kecil.
Yang tiba-tiba kehilangan orang tuanya gara-gara Ricky juga.
Kamu sayang. Pokoknya aku harus fokus.
Belajar. Tante siapin cemilan ya.
Nih, Roma Marigold sama tehnya.
Nih buat kamu.
Aku suka banget sama rumah Marigold.
Wangi susunya berasa banget.
Warna biskuitnya juga mengkilap ya, Tan.
Itu dari olesan telur omega 3-nya.
Olesan telurnya bikin Roma Marigold jadi tinggi protein ya, Tan?
Aku juga suka kalau Mama record sambil dicelup gini.
Gak gampang patah lagi.
Itu tanda kalau marinya tinggi protein, sayang.
Roma Marigold bener-bener mari kualitas gold ya.
Buat ponakan tante.
Cemilannya harus matang.
Oh.

saya adalah suami
Yakin kau.
bahkan anda pun

dan satu anak kecil yang tiba tiba kehilangan orang tuanya gara gara riki juga
Ya. Siapa kamu? Berani-berani yang ngancem saya kayak begitu?
Anda tanya siapa saya? Saya adalah suami yang

Yang tiba-tiba kehilangan.
Orang tuanya gara-gara Ricky juga.
kita jangan sesuai baik baik ya
Anda gak punya hati.
siapa yang sudah padam kerja di hisp kim riki itu
Sama dengan Ricky yang menghilangkan nyawa.
Anak Anda sendiri.
Dan anak gak bisa lari ke mana pun.
Ketika nanti Ricky ketangkap dan menyebut nama Anda.
Anda harus siap-siap.
Masuk penjara lagi.
Istirahat aja ya biar lukanya cepet kering.
Nanti dokter akan visit Bapak.
Untuk menentukan bisa pulang atau tidak.
Kalau gitu saya permisi, Pak, Bu.
Makasih, Sus. Sama-sama, Bu.
Kalau boleh nanti.
Saya aja yang membantu mengurus mobilnya.